Pimpinan DPR membantah temuan Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Tentang dugaan kunjungan kerja fiktif oleh anggota DPR.
Dugaan ini menaksir potensi kerugian negara mencapai 1 triliun rupiah.
Wakil Ketua DPR Agus Hermanto menilai temuan BPK itu hanyalah masalah administrasi.
Pasalnya, menurut Undang-Undang MD3, setiap anggota DPR yang melakukan kunjungan kerja
Wajib melaporkan hasil kunjungannya ke masing-masing fraksi.
DPR berjanji menuntaskan laporan kunjungan kerja secepatnya.
Ini secepatnya lebih bagus, namun kita ketahui kemarin kan semuanya sedang reses.
Sedang di dapilnya masing-masing, sehingga tentunya hal itu tentunya setelah masa sidang ini.
Setelah paripurna ini baru masing-masing fraksi akan memproses seluruh laporan.